Kamu ngapain di sini, Mirna?
Kan mau sekolah.
Gak taunya lagi pada rame tidur di sini.
Pagi-pagi kok udah marah-marah.
Pak, Pak, suami saya kenapa, Pak?
Mang Dadang tadi pingsan, Bu.
Di gang, makanya kami bawa kemari.
Tolong bawa suami saya ke rumah sakit.
Saya telepon ambulan dulu.
Pak Dadang harus segera menjalani operasi, Bu.
Karena kondisi empedunya sudah cukup parah.
Batu di empedunya juga sudah cukup banyak, Bu.
Kalau dibiarkan terus, ini akan sangat membahayakan.
Ya Allah, Bapak.
Nah, kalau pihak keluarga menyetujui, mungkin besok juga sudah bisa kita lakukan operasi.
Namun sebelum operasi kita lakukan, tentunya pihak keluarga harus menyelesaikan semua administrasinya, Bu.
Ya sudah, saya tinggal dulu ya, Bu.
Terima kasih, Dok.
terima kasih pak
Uang dari mana, Pak?
Sa, makan yang banyak ya.
Ini semua menu kesukaan kamu kan mama masaknya.
Betul kata mama tuh ya.
Kamu makan yang banyak biar sehat.
Dan anak dalam kandungan kamu juga makin sehat.
Ini lama-lama kalau diperhatiin papa sama mama nih agak beda nih.
Kamu 9 bulan ke depan bakal jadi anak kesayangan sama mama sama papa.
Kalah deh El Nino Prasetya.
Ya.
enggak mengiri gitu ya
Ngapain Mang Dadang telpon gue?
Jangan-jangan Mang Dadang ketangkap sama Aldebaran.
Aku angkat telepon dulu ya sebentar.
Oh, iya. Tapi balik lagi ya.
kamu kan harus habisin makanan
Saya pakai handphone Bapak.
Ya, ada apa ya?
Suami saya kritis, Bu, kondisinya.
Harus dioperasi.
Kami tidak punya biaya.
Saya nggak tahu lagi harus minta tolong ke siapa kalau bukan ke Bu Elsa.
Kebiasaan deh nih Mang Dadang.
Baru dimintain tolong sekali aja pasti udah minta-minta duit.
Buat operasi lagi.
Butuhnya berapa ya?
Biaya operasinya 95 juta, Bu.
Belum biaya kamar, obat.
Uang Bapak gak cukup.
Bu Elsa bisa bantuin kita kan, Bu?
Ih, dulu gue udah pernah kasih dia 25 juta.
Terus gue kasih 10 juta lagi.
Kemarin juga gue udah transfer 2 juta.
Ini malah minta lagi.
Baik, Bu. Saya tunggu kabarnya ya, Bu.
Soalnya kalau Bapak nggak segera dioperasi,
Mang Dadang kondisinya kritis.
Sebenarnya sih kalau dia meninggal.
Justru rahasia gue aman kan?
Gemoy bangun yuk.
Ada jawabannya nih.
Mentang-mentang tidur di kamar baru.
Nanti kamu telat sekolah loh.
Takutnya nanti nggak digubrak-gubrak.
Dia malah telat sekolah.
Kamu ngapain di sini, Mirna?
Saya tadinya mau bangunin Rena.
Kan mau sekolah.
Gak taunya lagi pada rame tidur di sini.
Maaf ya Pak Bos.
Pagi-pagi kok udah marah-marah sih.
Enggak, itu tadi Mirna masuk ke sini.
Oh, ya mungkin.
Dia mau bangunin Rena kali, Mas.
Terus tiba-tiba pas dia masuk.
Kok ada aku sama kamu?
Iya juga sih.
Gimana tidurnya?
Jadi temanin aku bobo di sini.
Aku belum berani bobo sendiri.
Tapi malam ini belajar ya.
Untuk bobo sendirian ya sayang ya.
Janji belajar bobo sendiri.
Biar kandungannya kuat ya.
Makasih ya sayang udah anterin aku.
aku langsung bangun kerja ya
Putri ceritanya Miss Kiki. Selamat.
Reina suka gak sama kamarnya?
Tapi nggak bisa tidur sendiri.
Jadi semalam aku ditemani sama mama sama papa.
Gagal deh strategi Mas Al.
Kan sengaja misahin Rena.
Di kamarnya sendiri.
Gagal itu, Mas.
Kakak Reina tidur sendiri di kamarnya.

Gimana tidur di kamar baru?
Aku masih takut tidur sendirian.
Jadi, Mama dan Papa.
Nemenin aku deh semalam.
Ya udah gak apa-apa.
Nanti juga lama-lama berani sendiri ya.
Gimana keadaannya?
Baik-baik aja sekarang.
Mama baik-baik aja kok. I'm okay now.
Pelakunya bisa secepatnya ketemu ya.